Sejumlah spekulasi muncul atas penundaan PDIP mengumumkan calon pengganti Tri Rismaharini.
Mulai dari Partai Banteng Moncong Putih ini sengaja mengulur waktu agar semakin menarik perhatian warga Surabaya.
Sampai dilema memilih antara kader partai atau birokrat.
Kader partai yang dimaksud adalah Wisnu Sakti Buwana yang kini menjabat Wakil Wali Kota Surabaya.
Sedangkan birokrat adalah Eri Cahyadi.
Dia adalah birokrat pilihan Risma yang sekarang menjabat Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Kota Surabaya.
Haryadi, pengajar ilmu politik Universitas Airlangga Surabaya menilai. Tapi untuk LKB
Ada konsekuensi berbeda ketika pilihan-pilihan itu diambil partai.
Menurutnya, ketika pilihan dijatuhkan pada Eri yang bukan kader partai, peluang menang PDI Perjuangan akan mengecil.
Begitu juga kalau pilihan jatuh ke Wisnu.
Akan memecah suara karena tidak didukung oleh Risma yang memiliki banyak pengikut.
Kata Haryadi, untuk menang PDI Perjuangan harus menempatkan kader partai organiknya di posisi wali kota.
Misalnya, langkah yang menurutnya rasional dalam hitungan politik adalah.
Memasangkan Wisnu Sakti sebagai wali kota dengan Eri sebagai wakilnya.
Pemilihan pasangan ini menguatkan konsolidasi partai.
Sekaligus memastikan program-program birokrasi yang menjadi agenda Risma.
Bisa tetap berjalan.
Seandainya Wisnu dan Eri dipasangkan.
Lawannya pasti kalah gitu, di atas kertas. Gitu.
Karena pertama Pak Wisnu sebagai kader partai gitu.
Dia punya, pastilah partai akan mencoba untuk melakukan konsolidasi kekuatan di internal.
Dan konsolidasinya relatif lebih jalan.
Misalnya kalau dari kader PDI yang menjadi orang nomor satunya.
Plus kemudian tinggal menambahkan jejaring dan kekuatan di luar itu.
Sehingga kekuatannya menjadi lebih tinggi.
Sementara kalau Eri yang dijadikan orang nomor satu, pasangannya dengan siapa pun.
Agak sulit membayangkan konsolidasi kekuatan itu real di PDI Perjuangan.
Memasangkan keduanya menurut Haryadi mengurangi friksi yang ada.
Eri nantinya juga diwajibkan partai untuk menjadi kader.
Kalaupun tidak mengusung Eri,
Haryadi menyarankan agar PDI Perjuangan tetap mencalonkan kadernya sebagai wali kota.
Untuk wakil, bisa saja dari luar partai, misalnya birokrat.
Ketua Badan Pemenangan Pemilu Bapilu PDI Perjuangan Jawa Timur.
Denny Wicaksono mengungkapkan.
Sebenarnya bukan hanya Surabaya yang belum diumumkan.
Ada Kabupaten Pacitan, Situbondo, Jember, dan Sidoarjo juga bernasib sama.
Pengumuman akan dilakukan 1 atau 2 hari mendatang.
Jadi ada 5 kabupaten kota yang belum diumumkan.
Tapi memang bagi masyarakat atau bagi kawan-kawan.
Memang Surabaya menjadi hal yang atau daerah yang paling seksi ya, yang paling ditunggu.
Jadi fokusnya ke Surabaya saja.
Tapi sebenarnya ada 5 daerah, Mas, yang belum.
Confirm sampai tadi pagi sebenarnya komunikasi kita dengan DPP memang tidak.
Belum ada arahan untuk menyiapkan.
Pengumuman rekom di kantor DPD partai kita.
Jadi kami juga tidak menyiapkan.
Ada informasi dalam 1-2 hari ini akan.
Akan segera dikerucutkan dan mungkin akan segera diumumkan.
Untuk bursa wakil wali kota,
Juga mengerucut ke dua nama.
Yakni Armuji yang sejak lama menempel ke Eri Cahyadi.
Armuji adalah anggota DPRD Jawa Timur dan menjadi kader lama.
Nama lain yang merapat ke Wisnu adalah Zahrul Ashar alias Gus Hans.
Yang sebenarnya adalah kader Partai Golkar.
Golkar sendiri sudah mengusung mantan Kapolda Jawa Timur Mahfud Arifin.
Sebagai calon wali kota Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.